Gantian ya, Tanti yang gendong ya. Biar saya aja, biar saya aja.
Nenek punya hadiah buat Sita.
Teh, ini dari Maya loh.
Ini dari Nini buat Sita.
Eh, tunggu dulu.
Kok sama bungkusannya?
Eh, kamu tuh yang nyontek punya saya.
Ibu udah aja berantem.
Wi.
Ini hadiah dari aku.
Dari tadi juga nenek sudah bilang makan aja.
Peduli amat sama Satria.
Nenek, itu sitanya ditaruh dulu.
Jangan digituin, nanti nenek nggak bisa makan.
Nenek, taruh dulu ya.
Sita bapaknya bawel.
Tanti yang gendong ya.
Biar saya aja, biar saya aja.
Aku juga pengen gendong.
Saya dulu dong.
Kamu kan tadi udah.
Jangan ribut.
Nggak ribut pengen gendong.
Nanti semua bisa gendong.
Saya belum pernah.
Udah dong, baru aja.
nanti mau gendong sita kan
Sita mana? Loh, Sita nggak ada.
Ceritanya? Tuh kan dibawa kan.
Kamu sih bawel. Ya, kamu sih ribut-ribut.
Nggak usah ribut atuh. Makan.
Dewi.
Kok Sita malam-malam diajak keluar sih?
Iya, habis dia nggak mau tidur.
Ya udah aku ajak ke sini aja.
Habis aku nggak mau biasain dia pakai AC terus.
Itu pasti belum main sama papa.
Mau main sama apa?
Mau main sama apa?
Mau main sama apa sekarang?
Ngasih telepon ini.
iya baru buah
Bentar ya, Om angkat dulu.
Gustaf, gimana keadaannya Lara?
Alhamdulillah, Non, baik-baik aja.
Kan Gustaf yang jaga.
Dia udah bisa ngapain aja?
Dikasih makan malah muntah terus.
Terus nangisnya nggak berhenti-berhenti lagi, Non.
Kalau saya panggil, itu juga nggak nengok-nengok.
Kayaknya reaksinya kurang gimana gitu, Non.
Udah, pokoknya aku akan terus kirimin uangnya.
Jangan lupa periksain terus ke dokter Gustaf.
Ya, ingat, periksa ke dokter terus ya.
Yaudah, Lara mana? Aku mau ngomong sama dia.
Boleh, Non, boleh.
Lara pokoknya harus sabar ya.
Tapi Lara harus sabar.
Ibu di sini lagi cari uang.
Ya, Ibu pasti akan kembali sama kamu.
Lara harus jadi anak yang baik ya.
Jangan nyusahin Om Gustaf.
Pas umurnya 1 tahun.
bagaimana kamu olom
Kasihan, Bu, Pak.
Anak saya belum makan dari pagi nih.
Eh, kayaknya bukan anaknya ya.
Iya. Pak, anaknya bukan sih?
Enak aja. Anak saya, Bu.
Masa anaknya cakep bapaknya dekil kayak gitu sih?
Biar bapaknya jelek, anaknya cantik.
Gak sembarangan kalau ngomong.
Sih? Sampai ada di tong sampah.
Masalah. Aku tinggalin aja. Pasti mereka sekarang
Nangis Bombay, nangis.
Meraung-raung karena kehilangan.

Makan ikan emang enak kehilangan.
Aku harus acting.
Aku sudah mencari Sita ke mana-mana.
Tapi nggak ketemu.
Kok Sita bisa ketemu?
Sita udah ketemu.
Siapa yang ketemuin Wi?
Ini semua berkat Mbak Lila.
Aduh, kamu aja sih.
Ah, hebat kamu.
Tante aja gak bisa bujuk dia.
Semua jadi beres karena kamu di rumah ini.
Makasih atas kehadiran kamu.
Saya ke dapur dulu ya, Tante.